Petugas Satpol PP menyisir blok dagangan di Pasar Warung Jambu, Kota Bogor, Jawa Barat.
Untuk menjemput para pedagang yang enggan mengikuti rapid test massal Jumat sore.
Bahkan sejumlah pedagang bersembunyi di dalam lapak.
Para pedagang ini ketakutan diambil sampel darah karena khawatir dikucilkan jika mendapat hasil reaktif.
Meski sempat menolak, para pedagang akhirnya mau mendaftar usai diedukasi oleh petugas.
Tes cepat corona ini menyasar seluruh pedagang dan pengunjung karena rawan penyebaran COVID-19 di pusat keramaian.